Presiden Joko Widodo membuka acara konsultasi tingkat tinggi tentang Islam Wasatiyah.
Ratusan ulama dan cendekiawan muslim hadir membahas bagaimana Islam bisa hadir sebagai jalan tengah dunia.
Pembukaan acara konsultasi tingkat tinggi ini berlangsung di Istana Bogor Selasa siang.
Presiden Joko Widodo dalam sambutannya menegaskan Indonesia akan terus memupuk perdamaian dan persatuan.
Yang mengutamakan musyawarah dengan penuh toleransi dan kepercayaan demi membawa keadilan sosial dan perdamaian abadi di dunia.
Konsultasi tingkat tinggi ini diharapkan bisa mendorong gerakan Islam moderat dunia.
Sekaligus menyingkirkan wawasan Islam yang bersifat fundamentalis, ekstremis, dan radikalis.
Yang belakangan menjadi salah satu penyebab krisis peradaban di dunia.
Posisi Indonesia sangat jelas.
Dan sangat berkomitmen bagi lahirnya.
Poros Wasatiyah Islam dunia.
Kami yakin dengan wasatiyat Islam.
Kita ingin menunjukkan kepada dunia.
Bahwa Islam adalah agama yang rahmatan lil alamin.